Kayaknya si Haikal itu males deh, Pak Ustadz.
Hukum aja Pak Ustadz, hukum.
Orang yang berprasangka buruk itu udah terkena hasutan dari bisikan setan.
Eh, sudah, ya.
Biar saya saja Pak Kiai yang mencari Haikal.
Sebab saya udah nggak sabar, saya pengen.
Mungkin alangkah lebih baiknya.

Ini kok gelap sih? Katanya ada kebakaran.
Mana tuh makanannya?
Kalian semua nggak apa-apa kan?
Maaf Pak Ustadz, saya kagetan orangnya.
Apinya udah padam, Pak Ustadz.
Karena yang kebakar cuma buku.
Kan apinya nggak terlalu besar.
Mau nggak terlalu besar.
Kalau sampai besar.
Bukan hanya kamar ini aja.
Tapi seluruh pondok pesantren Kunanta.
Akan hangus menjadi debu.
Pak Ustadz.
Biar jelas mukanya.
Kalau bukan kamu.
Bukan Ustadz.
Itu.
Ini pelakunya, Ustadz.
Gak perlu ngomong, Ustadz.
Coba kita dengerin.
Jadi gini ceritanya, Pak Ustadz.
Habis baca buku pencak silat.
Haikal cari lilin.
Pas Haikal lagi cari lilin.
Haikal taruh bukunya di sini.
Haikal bakar deh.
Haikal cari senter.
Kebawa suasana.
Kenapa setiap apa aja yang kamu lakuin selalu salah dan selalu menjadi masalah?
Udah gini aja deh.
Yang penting kamu bisa napas aja.
Hmm, gitu ya.
Itu udah cukup.
Kok begitu? Hormat sih. Paham nggak? Loh, jawab.
Kan nggak boleh ngomong, Pak Ustadz. Oh ya, Fat. Pak Ustadz terusin saya udah nggak kuat. Ustadz. Apalagi sih?
Ustadz, urusin Ustadz. Pusing saya. Kalian bertiga yang sabar ya. Sekarang kalian semua beresin.
Kamarnya. Terus buku yang kebakar dibuang aja, nanti digantiin ya. Kalian berdua bantuin.
Kalian untuk beres-beres. Oke, habis itu istirahat. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
Tenang, tenang, semuanya tenang, semuanya tenang ya. Ustadz.
Gimana Ustadz? Gimana kebakarannya? Alhamdulillah kebakaran sekarang sudah aman. Jadi yang terbakar itu ternyata.
Hanya buku pelajaran.
Aja ya. Jadi sekarang semuanya udah aman ya. Ya, sekarang semuanya tenang. Ustadz Musa yang mulia dan santun mau kasih pengumuman dan kalian.
Harus memperhatikan semuanya sudah aman ya, kebakarannya sudah berhasil ditangani, alhamdulillah.
Jadi sekarang kalian para santriwan dan santriwati kembali ke kamarnya masing-masing. Untuk santriwati.
Diantar oleh Ustazah Nurul dan untuk para santriwan akan diantar oleh Ustadz Ridwan ya.
Silahkan bubar dengan tenang ya.

Saya betul-betul bingung.
Ustadz itu guru harus tawadu.
Dan tugas guru itu sama halnya dengan berjihad di jalan Allah.
Gak boleh menyerah.
Begitu Pak Kiai ya?
Ya, mudah-mudahan saya ke depannya lebih sabar lagi untuk menghadapi Haikal.
Terima kasih, Pak.
Itu yang itu dong.
Ini gara-gara kamu semua nih.
Nih, kasur aku basah.
Nih, lihat dong.
Lu jadi orang jangan malah-malah begitu.
Haikal kan nggak sengaja.
Kamu harus sabar.
Arti Sobri kan sabar.
Sejak aku kenal kamu.
Aku tuh harus sial terus.
Aku ini benar-benar membawa masalah.
Sejak tadi saya memperhatikan.
Seluruh santriwan ada di sini kecuali satu.
Apa mungkin dia kabur lagi ya?
Mungkin kalau untuk kabur sepertinya enggak.
Karena kan dia sudah berjanji tidak akan kabur lagi.
Nanti biar saya cek ke kamarnya.
Baik, baik, baik.
Ustadz Musa dan Ustadz Ridwan.
Coba aja cari dia sampai dapat.
Karena dia pasti ada di sekitar sini kok.
Kalian tahu Haikal di mana?
Oh ya, lihat.
Dia orang lagi diam di kamar.
Kayaknya si Haikal itu males deh, Pak Ustadz.
Yang berprasangka buruk.
Itu udah terkena hasutan dari bisikan setan.
Eh, sudah, sudah, sudah, sudah, sudah, sudah, sudah.
Biar saya saja Pak Kiai.
Yang mencari Haikal.
Sebab saya udah nggak sabar.
Mungkin alangkah lebih baiknya kita bicara baik baik dulu dengan Haikal.
Karena anak seperti Haikal itu nggak bisa kita kerasin.
Nanti yang ada dia malah berontak.
Kalau begitu kami pamit.
Ini.
Kamu kenapa diam di sini?
Kenapa kamu gak ikut ke masjid?
Kata Ustadz Musa.
Haikal disuruh diam aja.
Ya udah.
Lakuin aja perintahnya Ustadz Musa.
Saya sampai gemes.
Saya gemes sama dia.
Saya juga gemes sama diri saya sendiri.
Dan saya juga gemes sama Ustadz.
saya udah gak tau lagi gimana caranya nggak ada pidana
Mungkin kamu salah mengartikan omongannya Ustadz Musa.
Maksud omongan Ustadz Musa itu adalah kamu diam supaya jangan menimbulkan keonaran.
Bukan berarti kamu diem aja terus kamu gak ke masjid.
Terus kamu gak ngaji.
Terus kamu gak belajar.
Bukan seperti itu, Haikal.
Kamu ngerti kan maksudnya?
Apa yang diucapkan oleh Ustadz Ridwan.
Itulah yang saya maksud.
Bukan dalam arti yang sebenarnya.